Ya, seperti yang tadi Daniar sudah katakan, pemirsa, bahwa hari ini Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok akan kembali mengikuti sidang dugaan penodaan agama ini yang keempat.
Ya, betul sekali. Setelah kemarin ya sudah ada putusan sela dari hakim, maka sidang akhirnya dilanjutkan.
Agenda sidang nanti adalah mendengarkan keterangan para saksi yang akan dihadirkan oleh pihak jaksa penuntut umum.
Nah, akan ada 2.500 personil yang dikerahkan untuk mengamankan jalannya sidang perkara penodaan agama tersebut.
Sebanyak 2.500 personel Kepolisian Metro Jakarta Selatan akan disiapkan di bagian dalam gedung Kementerian Pertanian yang dibagi dalam 4 ring.
Pihak kepolisian juga sudah mempersiapkan 80 kursi untuk pengunjung.
Jadi meskipun gedung ini luas, tetap saja pengunjung yang diperbolehkan masuk ke dalam ruang sidang dibatasi.
Nah, polisi juga telah menyiapkan tanda pengenal khusus yang sedianya akan digunakan untuk para pengunjung.
Seluruh pengunjung hanya dibatasi hingga halaman auditorium gedung Kementerian Pertanian.
Juga sudah diatur bagi yang memiliki nameplate, ya, name tag itu sudah bisa masuk ke dalam gedung dan kami akan sortir semua di sana.
Dan malam hari ini seluruh kegiatan pengamanan, baik itu peralatan dan juga kesiapan ruangan sudah kita lakukan.
Terutama ruangan sidang juga sudah kita lakukan sterilisasi dan malam ini diamankan, tidak ada yang bisa masuk.